Pejabat Gubernur Papua Pegunungan Nikolaus Kondomo akhirnya terungkap. Tim Reskrim Polrestabes Semarang meringkus pria berinisial AN.

Ke kos yang disewa oleh pelaku ini yang informasinya baru kurang lebih 2 minggu.
Itu disiapkan oleh pelaku.
Jadi sebelum bertemu dengan korban pada tanggal 18.
Memang yang bersangkutan sudah membeli miras itu untuk disiapkan di pertemuan.

Oleh polisi, tersangka dikenakan pasal 81 dan 82 Undang-Undang Perlindungan Anak.
Juncto pasal 338 KUHP tentang pembunuhan. Baik, Assalamualaikum Kasus.
Kesalahan saya dan saya minta maaf sebesar-besarnya kepada keluarga besar korban dan juga orang-orang yang bersangkutan.
Dan saya siap bertanggung jawab atas apa yang saya buat.
Otopsi terhadap jenazah korban telah dilakukan.
Saat ini, polisi sedang menunggu hasil pemeriksaan mikrobiologis, patologis, dan toksikologis.
Untuk mengetahui penyebab kematian korban.
Setelah korban meninggal, tersangka sempat membawanya ke Rumah Sakit Elizabeth.
kemudian meninggalkan tempat.
Hal ini mengundang kecurigaan pihak rumah sakit yang kemudian melapor ke polisi.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.